Siapa sih yang gak tahu kuliner satu ini?
Seperti di kedai Joder Kadani di Surabaya ini.
Seporsi ayam geprek jumbo plus es teh manis dihargai Rp15.000 saja.
Tetap ada yang spesial dong. Lihat nih.
Bukan pakai ulekan ya, ayamnya digeprek menggunakan meat hammer atau palu daging.
Bukan cuma ayam, kedai yang buka mulai pukul 9 pagi hingga 10 malam ini.
Juga punya menu cumi, odeng, sosis, hingga crispy jamur enoki.
Semuanya bisa dipadupadankan dengan nasi putih dan sambal.
Selain sambal bawang original, pilihan sausnya di sini juga beragam.
Ada Cajun mayo, mentai, hingga saus Korea spicy.
Saus mentainya kerasa banget.
Ada manisnya, ada gurihnya.
Sementara kalau suka pedas, harus mencoba sambal bawangnya.
Pedes pakai banget.
Ini renyahnya dapat, gurih dari ayam sama jamurnya juga dapat.
Tapi Anda harus bersabar.
Jika ingin menikmati kuliner yang sedang viral di media sosial ini ya.
Anda harus siap mengantri.
Bagaimana tidak, dalam sehari kedai ini mampu menjual hingga 2000 porsi.
Ayam geprek yang satu ini juga tak kalah unik.
Ya.
Anda tak salah lihat, bukan disajikan dengan nasi.
Ayam goreng crispy berbalut sambal ini dipadukan dengan roti asal Perancis, croissant.
Sebelumnya kita supply banyak untuk croffle, croissant waffle.
Dan sekarang croissant waffle sudah tidak lagi zaman.
Jadi kita padukan dengan produk dari Eropa, kita nusantarakan.
croissant yang sudah diberikan isi kita menawarkan untuk pilihan
Lesung yang sudah diberikan isian digeprek menggunakan panini grill panas.
Dengan suhu 200 derajat Celcius selama kurang lebih 3,5 menit.
Setelah matang, barulah kosong ini diberikan topping sesuai pesanan Anda.
Udah kelihatan kan penampakannya?
Ada sambal bajaknya, ada saus kejunya, ada saus pedesnya.
Dan ada croissant sama ayam yang sudah digeprek.
Cocok banget kalau Anda menyukai masakan pedas.
Selain menu ayam geprek, kedai ini juga punya varian menu kosong lain.
Seperti blueberry keju, ayam jamur, hingga udang salsa.
Soal harga, tenang, masih bersahabat kok.
Kuasong geprek dijual seharga mulai dari Rp23.000 hingga Rp27.000 saja.
Bagaimana? Tertarik mencoba?
Kanzata Marindora, Heru Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.